Ketua Umum Relawan Projo Budi Arie Setiadi menyebut Presiden Jokowi santai dikabarkan tidak diundang ke Rakernas PDI Perjuangan.
Menurut Budi Arie, urusan undangan jadi hak sepenuhnya penyelenggara.
Budi Arie bilang soal undangan sebaiknya ditanyakan langsung ke pihak penyelenggara.
Soal mengundang atau tidak mengundang, menurut Budi itu jadi hak penyelenggara.
Namun Budi juga menyebut sebagai tamu juga berhak datang ataupun juga tidak datang.
Budi juga menyebut Presiden Jokowi menanggapi santai soal kabar dirinya tak diundang ke Rakernas PDI Perjuangan.
Mengundang figur yang punya semangat untuk menegakkan demokrasi. Hasto juga menyebut tidak ada refleksi khusus terkait absennya Jokowi dalam Rakernas karena
PDI Perjuangan punya kekuatan dari seluruh kader.
PDI Perjuangan akan menggelar rapat kerja nasional atau Rakernas mulai besok 24 hingga 26 Mei 2022.
Salah satunya yakni soal arah politik PDI Perjuangan.
Apakah akan berada di dalam ataukah di luar pemerintahan?
Lebih dari 2.000 peserta dijadwalkan hadir dalam Rakernas mulai dari DPC, DPD, dan DPP PDI Perjuangan.